Jadi apa, dok, yang bisa membuat Kamila jadi cepat sadar, dok?
Sampai kapan, Dok, Kamila jadi seperti ini? Ibu, kami sudah berusaha memberikan asupan.
Dibutuhkan oleh Ibu Kamila.
Selang oksigen. Tetapi untuk selebihnya, lebih
Kepada faktor psikis Ibu Kamila sendiri. Faktor psikis?
Ya, betul. Faktor psikis di mana seberapa besar.

Mau ketemu aku lagi. Kemarin kamu masuk rumah sakit gara-gara kamu minum obat penenang. Labil sekali kamu. Aku melakukan semua itu karena kamu udah gak peduli lagi.
Tapi aku nggak suka dengan cewek yang labil.
Kalau kamu bisa menerima aku apa adanya.
Tapi melihat kamu labil seperti ini.
Sepertinya kamu gak sanggup.
Kamu gak bisa mempunyai seorang pacar cacat seperti aku.
Taufan, aku bisa.
Taufan, kamu tuh ngomong apa sih?
Kenapa sih kamu bisa mikir kayak

Ya karena merawat dan menyayangi.
Diri kamu sendiri aja kamu nggak bisa.
Apalagi untuk merawat dan menyayangi aku.
Kamu udah terbiasa hidup di zona aman, Alena.
Kamu gak kuat guncangan.
Karena itu aku nggak bisa kembali lagi sama kamu.
Karena aku hanya mau jadi pacar cewek kuat yang mandiri.
Kuat.
Kamu harus kuat dan mandiri seperti Kamila.
Kamu nggak sanggup kan?
Aku akan buktikan ke kamu.
Kalau aku akan menjadi cewek yang kuat dan mandiri.
Sampai kamu akan ngemis-ngemis untuk balikan lagi sama aku, Tovan.
Aku akan terus memantau kamu.
Kamu gak mau makan dulu?

usar malam ini menderita
Tapi saya nggak pesan ini.
Pak Topan yang memesankannya untuk Mbak.
Taufan masih ingat dengan jelas.
Makanan dan minuman kesukaan aku.
Apa ini artinya?
Aku masih ada harapan untuk bersama kamu.
Jadi apa, Dok, yang bisa membuat Kamila
Jadi cepat sadar, dok.
Sampai kapan, Dok, Kamila jadi seperti ini?
Ibu, kami sudah berusaha memberikan asupan yang dibutuhkan oleh Ibu Kamila.
Melalui infus dan selang oksigen.
Tetapi untuk selebihnya,
Lebih kepada faktor psikis Ibu Kamila sendiri.
Faktor psikis di mana seberapa besar alam bawah sadar Ibu Kamila.
Menginginkan dirinya benar-benar sembuh.
Dan seberapa besar ikatan Ibu Kamila dengan orang-orang di sekitarnya.
Sepele dan mengada-ngada.
Tetapi ada kalanya.
Justru hal seperti ini.
Yang dapat membuat pasien sadar.
Jadi maksud dokter,
Kamila harus mempunyai sesuatu.
Supaya dia tidak mau pergi, Dok.
Kamila sudah memiliki itu, Ma.
Kalau menurut Mama,
Itu aja belum cukup, Pa.
Kamila harus mempunyai.
Ikatan dengan beberapa orang.
yang bisa membuatnya terjadi
Mama, Papa.
Kok semuanya pada ke sini, mah?
Kita semua sengaja ke sini.
Dan nggak bilang Fadil dulu supaya.
Apaan sih, Ma?
Pakai surprise.
bagaimana keadaan kamu

Seperti yang lo lihat, Van.
Lo tenang aja.
Sebentar lagi Kamila pasti akan sadar.
Dan dia akan baik-baik aja.
Ada yang Mama mau bicarain sama kamu, sayang.
Papa aja deh yang ngomong ke Fadil.
Maksud kedatangan Papa.
Taufan dan Ana ke sini.
Adalah.
Karena keinginan mama kamu.
ini adalah keinginan mama kamu
Ingin sekali.
Kamu dan Kamila.
Untuk segera bertunangan.
Untuk mengikat hubungan kalian.
Dan kami di sini.
Semua akan menjadi saksinya.
Atas pertunangan kalian itu.
Apa?
Acara pertunangan kamu.
Dan Kamila jadi tertunda.
Mama kepingin sekali.
Sekarang kamu bisa bertunangan dengan Kamila, Fadil.
Ya, ini sebagai penyemangat hidup untuk Kamila.
Lagi pula biar mama nggak bingung kalau ditanya.
Sama suster-suster di sini, Fadil.
Sebenarnya hubungan kamu dengan Kamila apa?
Tapi Ma, Kamila kan belum sadar.
Belum tentu juga Kamila mau.
Kak Fadil, Kamila pasti mau.
Kan Kak Fadil sama Kamila udah punya anak.
Tuh, anak aja tahu jawabannya.
Dan Mama yakin sekali, Fadil.
Pasti Kamila akan senang melihat cincin di tangannya.
Waktu dia sadar nanti.
Kamila.
Kak, pertunangan itu adalah sebuah komitmen.
Dan komitmen itu harus dilakukan dengan kejujuran, Kak.
Kamila nggak mau bikin Tante Ambar kecewa.
Kalau Tante Ambar tahu setelah pertunangan itu terjadi.
Kamila nggak mau, Kak, membuat Tante Ambar merasa tertipu.
Kamila gak mau.
Fadil, kamu nggak boleh ragu-ragu, sayang.
Mama kan udah bilang sama Fadil.
Mama hanya mau Kamila yang menjadi menantu Mama.
Kenapa sih, Fadil?
Apa kamu gak sungguh-sungguh mencintai Kamila?
Atau kamu gak mau jadi penyemangat hidup untuk Kamila, Fadil?
Maaf, siapa yang bernama Fadil?
Ibu Kamila meminta Anda untuk menemaninya di dalam.

Sanggup. Iya, Ma.
Aku ingin cincin ini benar-benar menjadi tanda ikatan kamu dan aku.
Dan saat kamu sadar nanti,
Kamu tidak mempermasalahkan soal anak itu lagi.
Aku sudah menyayangi anak kamu seperti anak aku sendiri, Mila.